Gua gak ada kembalian. Lu tukerin kita.
Pak Haji, lu ke ruang.
Pipinya masih sakit, Pak Ji?
Ngomong jangan sembarangan lu.
Eh, orang sakit gigi lu jangan bercandain.
Kalau sakit jangan gigit orang dong.
Lu mau ngopi apa mau ngajakin berantem sih?
Ngopi, tapi ntar.
Mau beli paku.
Masa beli paku di warung kopi?
Beli pakunya bukan di sini.
Saya permisi dulu ya, Pak Haji.
Obat sakit kepala.
Tenang, Mas Pur, Bang Ojak.
Gak usah berebutan.
Lu doangan aja pakai rebutan.
Ke toko material, Bang.
Udah kaya, Mot, saya bangun rumah.
Terus mau ngapain lu ke toko material?
Ya beli paku lah.
Masa bangun rumah cuma beli paku doang?
Jadi mau anterin gak nih?
Hubungi dok.

Siapa, Pok? Ya nomor telepon dokternya.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Mau cendol nggak?
Ya enggak lah, Kang.
Dikira teh gratis, Bang.
Saya gratis cuma buat orang tertentu doang.
Ah, pasti cuma buat perempuan ya.
Jadi nggak nih belinya?
Bang Ojek, tahu nggak rumahnya Pak Sugeng?
Gimana sih?
Emangnya harus tahu?
Kata Pak Sugeng, tanya aja ke tukang ojek.
Pasti dia tahu.
Emang dia siapa?
Situ tahu rumahnya nggak?
Lah situ mahasiswanya aja nggak tahu.
Anterin ya, Bang.
Saya nggak tahu rumahnya.
Ya udah kita cari di sana aja, Bang.

Tulisannya kecil-kecil.
Burem.
Mak?
Udah waktunya kali, Mak, pakai kacamata.
Iya, Mak. Periksa aja, Mak. Kan gratis.
Iya, biasanya di optik-optik kalau periksa gratis, Mak.
Ikut ke mana?
Emak mau beli kacamata kan?
Emang lo mau beli kacamata juga?
Tati mau ikut jalan-jalannya.
Mak kagak mau jalan-jalan.
Ya udah, pokoknya Tati ikut.
Nambah lagi nggak?
Biar lebih laku.
Misalnya beli cendol tiga gratis satu.
Gak ada, Kang.
Saya mau promosi buat orang-orang tertentu doang.
Emang cukup, Mot?
Paku segitu.
Segini mah cukup, Bang.
Meja buat jualan koran.
Lo jadi jualan koran di pangkalan?
Daripada gue jualan di jalanan.
Iya juga ya.
Daripada lo jatuh lagi.
Lagian gue juga bisa baca gratis.
Ya, Bang Ojak sama aja kayak Mas Pur.
Kalau mau baca koran beli dong.
Mau ada yang gratis ngapain beli sih?
Katanya temboknya warna putih, Bang.
Sini tuh banyak tembok yang warna putih.
Tuh, itu putih.
Yang tadi kita lewatin juga putih.
Gua gak ada kembalian.
Pak Haji, nuker uang 50 ribuan ada? Iya.
Oh iya benar.
Pak Haji, saya numpang bikin meja ya.
Buat lapak jualan koran.
Meja bikin di mari.
Bikin rumah lu.
Nanti domain bapak saya, Pak Haji.
Pak Haji kan baik.
Ya udah, bikin dah.
Cuma jangan berisik.
Dari tadi nyengir mulu.
Bukan seneng, Det.